Seperti inilah kondisi salah satu kapal yang sempat menjadi bukti protes para nelayan di Pelabuhan Muara Baru.
Bisa dilihat tulisan-tulisan protes memang sudah ditutup, namun aktivitas di Pelabuhan Muara Baru salah satunya di kapal ini belum berjalan normal.
Dan sebagai informasi bahwa peraturan pemerintah nomor 85 tahun 2021 terkait penerimaan negara bukan pajak ini.
Hanya berlaku untuk objek atau nelayan yang memiliki ukuran kapal di atas 30 gross ton.
Dan yang untuk 5 groston atau nelayan kecil tidak diperuntukkan atau tidak dikenakan peningkatan PNBP.
Sebelumnya, sejumlah nelayan Muara Baru, Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara masih melakukan mogok kerja dan ikat kapal pada Kamis 30 September 2020.
Aksi mogok kerja dan ikat kapal ini merupakan bentuk protes penolakan peraturan pemerintah.
Nomor 85 Tahun 2021 Kementerian Kelautan dan Perikanan tentang Penerimaan Negara Bukan Pajak atau PNBP yang kenaikannya mencapai 600%.
Hal ini dianggap memberatkan karena nantinya dari hasil tangkapan nelayan dengan kategori kapal di atas 30 gross ton atau kapal besar, hasil tangkapannya akan dikenakan PNBP 5-10%.
Para nelayan merasa keberatan karena di tengah pandemi penghasilan mereka menurun hingga 50%.
Sementara peraturan pemerintah yang baru menuntut mereka.
Membayar PNBP yang meningkat hingga 600%. Karena selama kita

Dan itu menyebabkan harga ikan yang seharusnya ini jadi berkurang.
Menanggapi hal tersebut, juru bicara KKP Wahyu Muryadi mengatakan aturan baru soal PNBP di sektor perikanan tidak menjadikan nelayan tradisional objek pungutan.
Ada skema yang mau diterapkan, yaitu skema pasca produksi, pungutan pasca produksi.
Jadi pungutan, ini pungutan bukan untuk pungutan KKB, pungutan untuk negara.
Pungutan yang menjadi penerimaan bukan pajak.
Jadi ini juga saya mau luruskan, bukan pajak ya.
Penerimaan negara bukan pajak.
Itu beda pungutannya.
Jadi ini hanya dikenakan ketika Anda berhasil menangkap sumber daya ikan kita yang melimpah ruah itu.
Itu nanti disetorkan untuk negara, katakanlah jumlahnya antara 5 sampai dengan 10%.
Peraturan pemerintah nomor 85 tahun 2021 sudah berlaku mulai pertengahan September.
Ia menjelaskan nantinya dengan aturan ini nelayan kecil tidak akan diminta pungutan apa pun.
PNBP perikanan tangkap hampir sama dengan aturan sebelumnya, yaitu PP nomor 75 tahun 2015.
Bedanya aturan baru ini menggunakan metode pasca produksi dengan jenis ikan dan produktivitas sebagai ukuran.
Kisaran PNBP 5 hingga 10% tergantung ukuran kapal dan hasil tangkapan.
Novanaya Antaka, Daud Thompson, Jakarta.